Memperingati Hari Perempuan Internasional, sejumlah organisasi perempuan menggelar aksi di kawasan Patung Kuda Gambir, Jakarta Pusat pada Selasa siang.
Massa membawa replika gurita raksasa sebagai bentuk simbol masih adanya oligarki yang bersanding dengan patriarki yang menindas kaum perempuan.
Membawa replika gurita raksasa dan sejumlah spanduk, ratusan wanita menuntut pemerintah segera mengesahkan RUU Tindak Pidana Kekerasan Seksual.
Selain itu, massa meminta pemerintah memberikan perlindungan sosial dengan menjamin kaum wanita dapat pekerjaan.
Bukan hanya itu saja, massa juga meminta pemerintah memberikan perlindungan serta rasa aman atas ancaman kekerasan seksual bagi kaum wanita.
Negara harus bertanggung jawab untuk memberikan perlindungan sosial.
Perlindungan sosial yang kami maksud di sini adalah bagaimana setiap orang harus bebas dari kemiskinan.
Dengan memiliki jaminan atas pekerjaan.
Jaminan atas pendapatan dan juga sistem perlindungan sosial yang tidak diskriminatif dan inklusif.
Soal pelecehan seksual itu terus mengancam perempuan.
Situasinya bahwa di tempat kerja, di rumah itu perempuan rentan pelecehan seksual.
Bahkan pelakunya adalah dari orang terdekat dan orang-orang yang seharusnya melindungi perempuan.
Seperti guru, seperti TNI dan Polri, seperti aparat penegak hukum.
Itu sebenarnya adalah pihak-pihak yang seharusnya memberikan perlindungan terhadap perempuan.
Namun kemudian justru menjadi pelaku kekerasan.